Kita ke topik lain. Komisi 10 DPR memanggil Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Untuk menjelaskan polemik pembayaran SPP sekolah swasta melalui aplikasi GoPay.
Komisi 10 juga mengingatkan agar tidak ada prasangka terjadi konflik kepentingan.
Antara Nadiem Makarim dan perusahaan Gojek.
Wakil Ketua Komisi 10 Dede Yusuf mengaku.
Telah menanyakan kepada jajaran Kemendikbud soal metode pembayaran SPP melalui aplikasi GoPay.
Menurut Dede, Kemendikbud menegaskan tidak ada kebijakan langsung yang diterapkan kementerian.
Menyuruh sekolah swasta menggunakan aplikasi GoPay untuk membayar SPP.
Dede menilai pembayaran SPP melalui aplikasi memang mempermudah masyarakat.
Namun Komisi 10 akan melarang jika memang ada arahan kebijakan dari Kemendikbud kepada sekolah swasta.
Sementara Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko mengatakan,
Agar Mendikbud berhati-hati sehingga tidak timbul kesan adanya konflik kepentingan antara Nadiem dan perusahaan Gojek.
Pembayaran SPP, pembayaran Telkom, PLN, listrik apa pun sekarang sudah masuk pada era digitalisasi e-money.
Dan itu adalah bagian dari proses.
Bahwasanya ada sekolah yang menggunakan metode tersebut, itu adalah hak sekolah.
Tetapi kementerian tidak boleh mendorong, menawarkan, merekomendasikan apa pun.
Untuk membayar menggunakan metodenya.
Karena begini, kita azas kita adalah keadilan.
Ada beberapa daerah yang jaringan internetnya mungkin kurang ada.
Nggak mungkin dong dia menggunakan metode tersebut, dia masih menggunakan metode konvensional.
Ya, sebenarnya maksud Pak Menteri mungkin itu untuk mempermudah saja kepada masyarakat.
Tetapi sebaiknya kalau menurut saya semua aplikasi bisa dilakukan.
Karena kalau kemudian cuma satu aplikasi misalnya yang dianjurkan.
Nanti bisa kemudian ada prasangka.
Prasangka yang kurang bagus, sementara Pak Menteri kan mau bekerja dengan bagus.
Nah, jadi saran saya seperti itu, alangkah baiknya kemudian selain GoPay ya.
Aplikasi lain juga bisa dilibatkan.